Bertahanlah. Kakak sudah berjanji kepada guru untuk menyelamatkanmu.
Nyai Dewi sungguh hebat.
Pak Keling, cepat kau pasang kuda-kudamu. Maksudnya?
Tapi pada suatu pagi, semua penduduk takut dan kaget. Sawah mengering, semua sumber mata air.
Berhenti mengalir. Kumaha ieu sawahna garing? Sebenarnya ada apa ini? Sampai sawah-sawah kering dan mata
Air mati. Entahlah, Nyimas. Kami tidak tahu. Lalu Paman mendapatkan air ini dari mana? Ada satu sumber.
Air yang masih mengalir. Sumber mata air itu milik Demang Wira.
10 kepeng? Iya, Juragan. Kurang. Aku hanya menjualnya 20 kepeng. Kau benar-benar keterlaluan, Ki Demang.
Eh, diam mulut. Air ini milikku. Terserah aku mau aku jual berapa. Aku yang akan membelinya.
Sepertinya kamu orang kaya. Sayang sekali, baru saja aku berubah pikiran.
Harganya aku naikkan menjadi
Aku pamit. Assalamualaikum.
Siapa perempuan tadi?
Waduh, saya juga kurang tahu, Ki Demang.
Sepertinya dia seorang pengembara, Ki, yang kebetulan melintas di kampung ini.
Berikan sedikit air itu untuk kami, Nyai. Kami kehausan, Nyai.
Ya Allah, hanya sekantung air.

Bagaimana bisa mencukupi mereka semua?
Aku tidak tega.
Membiarkan mereka kehausan.
Ya Allah, tolonglah aku.
Kami seharian belum minum teguk air.
Nyai. Terima kasih, Nyai.
terima kasih nyai
mana cukup dibagikan kepada mereka semua
Cukup dibagikan kepada mereka semua.
Allah yang Maha Mencukupkan.
Tenang, Paman ya, tenang.

kepada mereka semua
kepada mereka semua
saya terima kasih
saya terima kasih nyai
saya terima kasih nyai
saya terima kasih nyai
Terima kasih, Nyai. Bagaimana?
Bagaimana mungkin ini bisa terjadi?
Air di dalam kantung Nimas.
Ini sudah kehendak Allah.
Allah Maha mencukupkan rezeki untuk umatnya.
Bersyukurlah, Paman.
Atas rezeki yang diberikan oleh Allah kepada kita.
Segala puji bagi Allah.
Mari, Paman.
Sebentar ya, sayang.
Gimana, Kang, udah dapet airnya?
Ieu saha, Kang?
Aku dititipkan Nimas.
Nimas Rara Santang Putri Prabu Siliwangi.
Semoga Nimas Rara Santang segera kembali.
Aku harus menyempurnakan jurus Patraikma tingkat.
Mas Rara Santang.
Apakah Nimas sudah mendapatkan airnya?
Alhamdulillah, Paman.
Aku mendapatkan air untuk putrimu dan adikku Purbaya.
Berikanlah kepada putrimu.
Terima kasih, Dimas.
Ke mana pun kau akan aku kejar.
Tidak ada yang boleh melahirkan raja-raja di tanah Pasundan.
Karena hanya putraku Mandala.
Yang akan menjadi raja di raja.
Ibu lucu sekali.
Ayo, Bu, berubah jadi raksasa lagi.
Kau tidak sopan berkata seperti itu.
Ibu sedang berlatih jurus Patraikma ya, Kena.
Itu benar jurus yang luar biasa.
Pantas saja selama puluhan tahun.
Kitab itu diburu banyak pendekar.
Bertahanlah, Purbaya.
Kakak sudah berjanji kepada guru untuk menyelamatkanmu.
Nyai Dewi sungguh hebat.
Pak Keling, cepat kau pasang kuda-kudamu.
Kehebatan jurus itu bukan dilihat dari keindahannya.
Tapi dari bagaimana kita mengatasi lawan kita.
Mari kita berlatih bersama.
Cepat lawan aku, Manggali.
Aduh.